Kerusuhan 27 Juli 1996 atau Kudatuli membuat hubungan PDIP dan Partai Demokrat makin tegang jelang pemilu 2000.
2 hari lalu PDIP menyambangi Komnas HAM dan meminta Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono bersaksi tentang Kudatuli.
Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto bersama sejumlah pengurus mendatangi kantor Komisi Nasional Hak Asasi Manusia atau Komnas HAM Kamis 26 Juli lalu.
Hasto meminta Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono lebih baik mengungkap tabir pelanggaran HAM berat dalam kerusuhan 27 Juli 1996 atau Kudatuli ketimbang memikirkan koalisi.
Hasto juga menyebut SBY.
Yang juga Presiden RI ke-6 itu turut menjadi saksi terkait peristiwa kelabu tersebut karena saat itu masih aktif bertugas di militer.
Penggunaan aparat militer untuk kepentingan kekuasaan yang otoriter saat itu sangat berbahaya bagi penegakan nilai kemanusiaan dan demokrasi di Indonesia.
Sementara itu, lewat keterangan tertulis yang diterima redaksi CNN Indonesia, Partai Demokrat menilai aksi tersebut sebagai aksi politik usang.

Peristiwa sejarah untuk mengalahkan SBY.
Jika tragedi Kutatuli atau perebutan paksa kantor PDIP kala itu ingin serius diungkap,
Rahlan menyebut Megawati sebenarnya punya kesempatan melakukannya ketika menjabat presiden pada 2009.
Peristiwa Kudatuli dikenal pula sebagai peristiwa Sabtu Kelabu.
Saat itu, kader PDI Pro Mega diserbu ratusan orang yang disebut-sebut sebagai kader PDIP Pro Suryadi.
Komnas HAM pernah menyelidiki peristiwa itu dan menyimpulkan ada 5 korban meninggal dunia, ratusan orang luka-luka, dan ratusan lainnya ditahan. Siap.
Dan untuk membahas tema kami pada malam hari ini sudah ada di studio bersama saya.
Junimart Girsang, anggota Komisi 3 DPR, fraksi PDIP, Jansen Sitindaon, Ketua DPP Partai Demokrat.
Dan nanti ada Nyarwi Ahmad, Direktur for Presidential Studies Decode UGM.
Selamat malam abang semuanya.
Selamat malam, Mas Yuda.
Ini 2 hari, ya, 2 hari agak panas nih ya sejak Pak Hasto datang ke Komnas HAM kembali meminta diungkap kasus 96.
Lalu dari PDIP sebenarnya memang tujuannya apa nih kedatangan Pak Hasto sendiri?
Kedatangan dari PDI Perjuangan ke Komnas HAM ini tidak seketika.
Ini sudah hampir 3 tahun terakhir selalu kita lakukan menggugah ya para penggiat, para lembaga.
Penegak hukum termasuk Komnas HAM agar kembali melanjutkan ya penyelidikan tentang kejahatan demokrasi.
Yang terjadi di kantor PDI Perjuangan di Jalan Diponegoro.
Itu yang pertama.
Yang kedua, pertemuan kita pada tanggal 26 dengan Komisioner Komnas HAM.
Mensyaratkan bahwa kami harus membuat laporan baru dan sudah kami lakukan.
Dan para korban juga membuat laporan Komnas HAM dan itu sudah dilakukan.
Oleh karena itu kami hanya menunggu ya secara formil agar Komnas HAM bisa bekerja maksimal secara profesional.
Menunjukkan lembaga tersebut lembaga yang mendudukkan HAM di setiap tempat.
Iya Bang, tapi kesannya timelinenya ini pas banget ya.
Mau pendaftaran capres kemudian 2019 lalu ditanggapi oleh Demokrat sendiri.
Ini sebenarnya kisah usang ya, udah lama terungkap lagi.
Ibarat kata kayak makanan udah basi dipanasin lagi, basi lagi gitu gimana?
Saya tidak paham pertanyaannya.
Artinya begini, kedatangan kita ke Komnas HAM itu murni.
Ya, untuk meminta.
Kepastian hukum.
Yang meminta keadilan kepada para korban, ya, kepada yang tewas juga, ya keluarganya, dan kepada orang yang hilang.
Ini ke mana semua?
Lebih ke masalah HAM.
Tidak ada agenda politik sama sekali.
Tidak ada agenda politik.
Dan ini kan negara hukum.
Hukum harus sebagai panglima.
Oleh karena itu saya sampaikan kemarin kepada Ketua Komisioner Pak Damanik.
Agar betul-betul bekerja secara profesional.
Dan Komnas HAM tidak boleh ya bernuansa politik.
Bekerjalah secara Komnas, secara HAM.
Dan kedatangan kami kemari tidak ada dengan nuansa politik.
Murni untuk meminta keadilan, meminta kepastian, karena ini sudah cukup lama, 20 tahun lebih.
Dan sudah pernah dilakukan penyelidikan.
Kenapa itu berhenti?
Walaupun sebenarnya ini bukan.
Menjadi tugas utama, tugas sendiri dari Komnas HAM, tentu menjadi bagian utama dari pekerjaan oleh Jaksa Agung.
Ya, sebelum saya ke Bang Jansen.
Sebenarnya ketika zamannya Ibu Megawati menjabat, kan ini peristiwa hampir 22 tahun ya, tahun 96.
Kenapa tidak diungkap kembali, tidak coba untuk ditelisik, lebih dieksplorasi?
Justru itu Ibu Ketua Umum, Ibu Megawati itu ya tidak mau ya karena jabatannya, karena kedudukannya ya dia menuntut.
Ya, agar ini didudukkan secara profesional.
Ya, ibu ini punya karakter yang menurut saya cukup unik.
Beliau tidak mau kedudukan dia menjadi diplesetkan.
Ya, saya sebagai wakil presiden, saya sebagai presiden, ya saya sudah, saya dudukkan persoalan secara hukum itu saja.
Tidak perlu intervensi.
Nah, sekarang kan beliau sudah tidak menjabat.
Ya, beliau meminta agar ini tetap harus kita.

ya beliau meminta agar ini tetap harus kita lakukan
Ya, saya ke Bang Jansen.
Bang Sastra sepertinya dari tadi ingin menanggapi ya.
Bagaimana tanggapan Anda dari Demokrat sendiri terkait hal ini?
Kalau narasinya kemudian persis seperti narasi yang diungkapkan oleh Bang Junimart malam ini, mencari keadilan bagi korban tanpa mengkaitkannya ke politik, ya kita mendukung.
Tapi kalau narasinya seperti yang disampaikan oleh Sekjen PDIP Bang Hasto misalnya, meminta kembali Komnas HAM.
Memanggil Pak SBY untuk dimintai keterangan lah, lain segala macam. Ya.
Itu yang menurut saya offside.
Itu makanya bagi kami Demokrat, kalau narasinya Hasto yang kita pakai, kasus 27 Juli ini memang seakan-akan menjadi ritual politik tahunan PDIP.
Kasus-kasus HAM itu selalu menjadi jualan PDIP menjelang pemilu.
Kita melihat dari sudut itu.
Kalau laporan itu sendiri menurut kami laporan kesiangan bahkan kemarin.
karena seperti yang disampaikan mas yudhoyang ya
Karena seperti yang disampaikan Mas Yuda tadi, kesempatan pertama untuk menyelesaikan persoalan Kudatuli ini sebenarnya ketika Ibu Mega jadi presiden di tahun 2001.
Malah sebaliknya yang terjadi apa?
Ibu Mega mengangkat Pangdam ketika itu, penanggung jawab teritori Jakarta yang harusnya paling tahu persoalan itu, menjadi gubernur.
Itu dia. Itu fakta.
jadi secara konteksual ini agak off site ya
mengenai terutama ada mention ada menyebutnya
Jadi secara kontekstual ini agak offside ya, mengenai terutama ada.
mengenai terutama ada mention ada menyebutnya
Nama SBY yang waktu itu Kasdam ya.
Itu makanya ini kan ada dua narasi yang berbeda ini kan.
Kalau narasi Bang Junimart yang kita pakai malam ini, kami setuju. Siapa yang tidak setuju?
Kita kan sedang mencari keadilan bagi korban.
Jadi begini Mas Yuda, saya perlu luruskan.
Karena saya hadir pada tanggal 26 di Komnas HAM dan saya mendampingi Pak Hasto juga, Pak Sekjen.
Yang saya tangkap dari penyampaian beliau mengatakan bahwa ini harus diusut tuntas.
Siapa-siapa yang terlibat harus dipanggil.
Contoh misalnya ada kader PDI Perjuangan sampai sekarang, ya Jenderal Tritamtomo yang dulu ikut.
Yang dulu ikut tersangkut namanya ya dalam aksi tersebut.
Dan ada Pak Susilo Yudhoyono sebagai Kasdam, ada Pak Sutioso.
Pak Sekjen hanya.
Pak Hasto hanya meminta agar siapa pun pihak yang terkait harus dipanggil.
Tidak ada istilah privilege, semua panggil.
Bila perlu, ya.
Kalau seandainya masih hidup, orang-orang kayak Pak Buntu Hutapea, Pak Surya dipanggil semua.
Coba kita lihat dulu ada statement dari Bang Hasto Kristianto nih ya, Sekjen PDI.
Ya, kami mengharapkan pihak saat itu, termasuk Bapak Susilo Bambang Yudhoyono, daripada terus bicara tentang koalisi partai.
Lebih baik juga berbicara tentang arah masa depan.
Bukan hukum atau mencari keadilan bagi korban seperti yang disampaikan Bang Judimar. Itu.
Komando tertinggi teritori di Jakarta ketika itu Pangdam Pak Sutiyoso dengan Kapolda.
Waktu itu masih Mayjen, belum Irjen.
Nggak ada urusannya dengan Pak SBY.
Pak SBY itu kasdam.
Kasdam itu kepala staf.
Ngurusi SDM, ngurusi gaji.
Tidak ada urusannya terkait persoalan kebijakan strategis Jakarta ketika itu.
Kan Hasto ini cari-cari perkara ini.
Kalau narasinya seperti Bang Jurimar dingin.
Berarti sikap reaktif dari Demokrat sebenarnya wajar saja dengan statement dari Bang Hasto ini?
Orang kesempatan pertama untuk mengungkap ini harusnya di tangan Ibu Mega kok di tahun.
Kalau kita ngikuti misalnya ya, apa namanya, kegiatan-kegiatan kaitannya dengan proses penyidikan seputar Kudatuli ini.
Ada catatan kami misalnya.
Ada dua fakta sejarah.
Tim koneksitas Polri waktu itu sudah dibentuk.
Kemudian Ibu Mega ketika itu ya atas alasan pemilu sudah dekat meminta.
Nggak usah dilanjutkanlah penyidikan oleh tim Koneksitas Polri ini.
Misalnya itu ada satu catatan itu.
Yang kedua ketika itu ada juga desakan koalisi masyarakat sipil akan dibentuk Komisi Kebenaran Rekonsiliasi.
Sebenarnya kalau Ibu Mega mau membongkar Kudatuli ini.
Ini adalah alat yang kuat untuk mengungkap seperti yang disampaikan Bang Junimart tadi.
Apa itu Kudatuli? Siapa yang terlibat?
Masih segar itu orang tahun 2004 itu.
Kalau sekarang semua udah meninggal.
Pak Hartonya sudah meninggal.
Harus dipahami, persoalan kantor PDIP ini ada di kota Jakarta.
Tapi itu bukan persoalan kedaerahan, teritori Jakarta.
Ini kebijakan politik nasional.
Jadi kalau mau ditarik itu bukan hanya sampai Pangdam saja.
Ya.
Bukan hanya sampai Kapolda saja.
Ketika itu bahkan Presiden Soeharto.
Ditarik ke atas.
Begini, Mas Yuda. Itu.
Ini kan perkara sudah lebih 20 tahun.
Dan selama ini berjalan.
Yang jadi pertanyaan.
Bagaimana mungkin korban menjadi terdakwa?
Para korban terdakwa semua.
Setelah Pak Harto lengser.
Nah, ini kita kejar.
Ini kita kejar.
Kita kejar kenapa para korban bisa menjadi terdakwa.
Dan dihukum, kenapa setelah Orde Baru ya bergeser?
Ini semua dibebaskan.
Itu pertanyaan pertama.
Kalau kita bicara hukum.
Kalau kita bicara hukum.
Tentu siapa pun pihak wajib dipanggil.
Diminta ataupun tidak diminta.
Nah, kalau tersebut nama seseorang.
Ya, nama dulu ada Pak Pangdam misalnya.
Tapi beliau sudah meninggal.
Tidak mungkin dipanggil.
Ini wajib datang.
Nah, jadi kalau dihubungkan misalnya dengan politik.
Saya tidak setuju.
Tapi dengan statement Bang Hasto sendiri bagaimana?
Kandungan disampaikan Pak Hasto itu.
Adalah kandungan hukum.
Anda setuju, Bang? Dengan
Ini menurut saya.
Baca ketimbang terus bicara tentang koalisi partai.
Kandungan hukum apa?
Itu. Ketimbang terus bicara tentang koalisi partai.
Baik bicara ini segala.
Selesaikan masalah hukum.
Yang menyangkut kejahatan demokrasi pelanggaran HAM.
Di kantor PDIP.
Saya katakan tadi.
Kasus 27 Juli dan berbagai kasus HAM ini memang selalu menjadi ritual politik tahunan PDIP menjelang pemilu.
Saya katakan. Bukan partai ini tidak pernah berkuasa.
Ibu Mega pernah jadi presiden.
3 tahun Jokowi ini hari ini jadi presiden.
3 tahun terakhir saya aktif.
Saya aktif mengawal Kudatuli ini.
Saya Kepala Badan Bantuan Hukum dan Advokasi di PDI Perjuangan.
Saya aktif sekali, saya punya data.
Dan saya punya data juga siapa siapa yang terlibat.
Sudah saya sampaikan kepada.
Tapi kenapa Terang benderang kok PDIP itu mendukung Pak Sutiyoso jadi gubernur.
Kita tidak membenturkan tentara.
Kita tidak menentukan polisi.
Yang perlu kita panggil orang-orangnya yang dulu menjabat.
Ini yang perlu.
Apa sih salahnya dipanggil?
kalau tidak ada keterangan sudah selesai
Tapi dengan momentum yang seperti yang memang seperti tadi.
Ini kan hanya momentum saja kebetulan. Kan kebetulan saja.
Kenapa tidak diperdebatkan tahun kemarin?
kenapa tidak berdasarkan tahun sebelumnya dua ribu enam belas
Saya turun ke sana kok.
Gak ada yang ribut tuh.
Kenapa sekarang harus ribut?
Jadi saya ingin mengklarifikasi terkait pernyataan Hasto khususnya atas penyebutan terhadap nama Pak SBY.
Jadi kami dari Demokrat ingin mengatakan kepada publik.
Terlalu jauh kemudian Hasto, Sekjen PDIP, mengaitkan Kasdam Jaya pada masa itu Pak SBY sebagai pihak yang memiliki peran penting terhadap persoalan Kudatuli.
Karena panglima teritori.
Yang bertanggung jawab terhadap keputusan strategis ketika itu adalah Pak Sutioso.
Yang kemudian hari disetujui oleh PDIP, diangkat oleh Ibu Mega menjadi gubernur di DKI.
Bahkan menjadi orang kepercayaan Ibu Mega kelak di kemudian hari.
Kalau nanti kita mau melakukan pembelaan diri.
Ya tinggal bicara aja di Komnas HAM.
Yang saya tahu sampai jauh ini.
Ya, yang saya lihat, saya rasakan ya begini.
Jadi kita tidak perlu melakukan pembelaan serang mari.
Proses lidik dari Komnas HAM.
Ya, yang tentu bersama dengan Kejaksaan Agung.
Kita lihat bagaimana hasilnya.
Karena saya ditugasi khusus untuk ini.
Oleh ketua umum.
Harus mengawal tentang Kudatuli.
Hilangkan narasi politiknya Bang Junimart.
Masuk Ansi ke persoalan hukumnya.
Kalau itu baru oke.
Ya itu kan tinggal penyampaian saja sebenarnya.
Tapi kandungan yang ada itu.
Itu yang kita ambil.
Tapi dengan penyampaian kalimat tadi secara tidak langsung.
Panas di situasi.
Kalau kita mau berpikir secara cerdas.
Kita salah bicara sedikit.
Dianggap sudah salah besar.
Berarti Anda merasa memang Bang Hasto ada salah bicara? Tidak.
Yang saya tangkap dalam kandungan beliau berbicara.
Tidak perlu kita urus yang lain.
Tolong diurusin ini dulu.
Baru kita urus yang lain.
itu yang saya tangkap
Tapi ada kalimat tadi yang menarik ya.
Mengenai koalisi.
Itu sudah terang benderang kok.
Berarti Bang Junior sering mengatakan.
Mungkin awalnya berangkat mereka itu.
Kita akan bicara ansih persoalan.
Saya tidak.
Mencari keadilan bagi korban.
Itu. Ya, saya tidak mengatakan beliau tidak.
Ternyata meleset ke.
Bicara persoalan koalisi partai.
Jelas kok, Bang.
Harus mengetahui posisi beliau sebagai sekjen.
Jelas kok, Bang.
Dalam kapasitas sebagai sekjen.
Tapi datangkan dalam kapasitas melaporkan persoalan HAM kan?
Kan nggak ada hubungannya dengan politik, Bang.
Itu adalah sebagai sekjen.
Beliau itu tidak paham tentang hukum secara detail.
Tapi kenapa dia diberikan untuk waktu untuk berbicara terutama di publik?
Dan akibatnya justru menambah.
Sebagai sekjen ya boleh-boleh saja.
Baik, kita akan berbincang lagi setelah jeda, Bang ya. Ya.
Kita akan berbincang lagi.
Prime News tetap kembali bersama kami.
Tetaplah bersama kami.
Ya, selamat malam.
Anda masih bersama kami di
Dan kita akan berbincang lagi tentang kuda tuli.
yaitu kerusuhan dua puluh tujuh juli seribu sembilan ratus sembilan puluh
Yang kembali mengemuka kali ini.
Dan masih bersama saya Bang Juniman Girsang.
Kemudian Bang Jansen.
Dan juga akhirnya datang.
Kemudian Bang Nyarwi Ahmad.
Ya, Bang, ini kalau menarik tadi yang mengatakan bahwasanya.
Sebenarnya harusnya tidak ada unsur politik.
Itu baik-baik aja kalau kata Bang Jansen.
Tapi kenapa keluar tadi ada kalimat koalisi?
Itu apa sebenarnya?
bukan seperti itu
Spontan atau memang sudah terkondisikan?
Bukan, bukan begini, begini.
Saya harus luruskan.
Ini kan masalah hukum yang tidak terlepas dari aspek politik.
Kejadian di Diponegoro itu tentu itu dasarnya politik.
Ya, penyerangan oleh satu partai menjadi dua.
Ya, sehingga intervensi pemerintah yang akhirnya melibatkan.
Para penguasa pada waktu itu.
Ya, penyerangan sehingga menimbulkan 5 orang tewas.
Lebih 150 korban dan 23 hilang sampai sekarang.
Nggak tahu di mana.
Itu aspek politiknya.
Yang kedua kalau tadi.
Bang Jansen mengatakan bahwa kenapa tidak pada zaman
Ibu Mega sebagai presiden, ini tidak dikupas tuntas.
Saya tadi berpikir.
Pada waktu Ibu Mega menjadi presiden.
Menko Polhukam itu siapa?
Kalau saya tidak salah ingat.
Kalau sudah.
Oleh Ibu Mega.
Tentu ini menjadi tugas utama.
Agenda utama Pak SBY.
Menuntaskan masalah ini.
Oke, jadi ini sepertinya di flashback lagi ya.
Pikiran saya begitu.
Tadi saya pikir.
Saya ikutin Pak Johnson.
Ibu Mega presiden.
Saya pikir siapa yang Polhukam?
Itu menjadi kewenangan.
Besok kalau memang ada waktu saya akan ketemu ibu.
Saya akan tanyakan.
Bagaimana dulu perintah ibu?
Kepada Menko Polhukam.
Dan atau pernahkah Menko Polhukam?
Meminta kepada ibu untuk mengusut tuntas kasus ini.
Saya akan tanyakan besok.
Nah, itulah aspek politiknya.
Ini adalah kejahatan demokrasi.
Kalau sudah bicara demokrasi tentu kita bisa politik.
Nah, cuman saya kembali ke awal.
Saya mengatakan bahwa kita murni ke Komnas HAM.
Untuk menuntut kepastian hukum.
Dan para korban ikut pada tanggal 26 ke sana.
Mereka bikin laporan juga.
Ini saya luruskan.
Jadi kalau Pak Hasto mengatakan tentang ada unsur politik.
Ya tentu saya tidak bisa salahkan beliau.
Dalam kandungan beliau berbicara itu.
Ya, itu menyangkut hukum.
Lebih tinggi mana jabatan Menko Polhukam dengan presiden?
Menko Polhukam itu anak buah siapa?
Anak buah presiden.
Memang Ibu Mega yang tidak ada niatan menyelesaikan persoalan ini.
Bahkan di beberapa kali.
Misalnya peringatan 27 Juli.
Ibu Mega itu tidak hadir kok.
Itu makanya kita katakan Ibu Mega ini rileks dan abai terkait persoalan ini.
Hari ini PDI sedang berkuasa.
Pak Jokowi silahkan dibuka.
Jadi jangan kemudian mengkaitkan.
Harusnya Menko Polhukam yang membuka ini semuanya.
Memang Menko Perekonomian anak buah siapa?
Di partai PDI Perjuangan itu.
Anak buah presiden.
Kedudukan DPP sama semua.
Memimpin rapat di DPP.
Ibu memutuskan semua DPP.
Jadi tidak setiap pekerjaan harus Ibu Ketum.
Nggak bisa, walaupun saya bukan DPP.
Nah, ini kita harus pahami.
Jadi jangan disamakan ya.
Organisasi di partai A dan B sama, tidak sama kita.
Kita tegak lurus.
Ya kita kalau A ya A.
Tadi mungkin yang disampaikan oleh
Kan tidak ada kaitan dengan ini.
Tidak ada kaitan dengan ini.
Tapi kaitannya dengan SBY katanya Menko Polhukam.
Kenapa kok tidak misalnya mengusut tuntas ini?
Adakah perintah presiden kepada Menko Polhukam untuk mengusut tuntas ini?
Tidak semua harus perintah presiden.
Bagaimana kalau tidak dicopot dong?
Kalau tidak sesuai arahannya.
Kedudukan Menko Polhukam sudah punya posisi tugas.
Ingin menghindar terus ini Bang Juni Martini dari persoalan ini.
Menko Polhukam membawahi politik, hukum dan keamanan.
Kenapa kok kesempatan awal tahun 2001 Ibu Mega jadi presiden, persoalan ini nggak dituntaskan?
Banyak masalah bangsa ini yang harus diselesaikan pada waktu itu. Jadi kembali ke goodwillnya Ibu Mega.
Jadi kalau harus disalahkan misalnya, kenapa kok 27 Juli ini tidak terbongkar?
Ibu Mega memang nggak mau bongkar.
Kedua, kalau Ibu Mega terlalu kencang dalam kasus Kudatuli ini, dia akan dicap punya konflik.
Gimana ini persoalan kebenaran. Oleh.
Yang kita harapkan dulu.
Menko Polhukam sebentar loh.
Menko Polhukam harus betul-betul mengerjakan.
Presiden yang abai terhadap persoalan ini dan 2001 itu kesempatan pertama harusnya kepada Presiden Megawati menuntaskan.
Ketika ibu sudah punya Sudah tidak punya konflik, maka ini kita angkat kembali. Dan dia tidak menuntaskannya. Kita dengarkan.
Juli atau Kudatuli itu kan bisa kita baca dengan dua kacamata.
Yang pertama itu peristiwa politik, itu pasti semua orang sepakat di situ.
Yang tidak sepakat adalah bagaimana itu sebagai peristiwa hukum direkonstruksi.
Di sini narasi politik bermain.
Artinya narasi politik dari sudut pandang siapa, dari angle-nya siapa, narasi politik itu mau dibuat.
Maka tidak heran misalnya tadi Bang Sitindaon bilang siapa presidennya, kemudian Bang Junior bilang, nah Menko Polhukamnya siapa?
Pertanyaan itu wajar.
Karena narasi politik menjadi kuncinya bagaimana itu dibuat.
Nah, problem yang lebih sulit sebenarnya ini karena peristiwa sudah lama kan sebenarnya. 22 tahun. Iya.

Dan terus menerus direkonstruksi ulang.
Ini adalah multi interpretasi yang dilahirkan.
Sebenarnya yang menarik kalau kita mau agak jujur, memang kita rekonstruksi dari awal.
Bisa, oke, pintu masuknya peristiwa politik.
Nah, kemudian yang kedua, bagaimana dia sebagai fakta hukum.
Nah, problemnya di sini tidak mudah dalam kasus kasus yang seperti ini terselesaikan.
Tidak hanya kasus ini, ada banyak.
Tanjung Priok dan lain-lain seperti itu.
Nggak pernah terselesaikan dengan baik.
Yang lebih sulit sebenarnya adalah ya ini tadi.
Ini kemudian dalam narasi politik itu siapa termakan narasi politiknya siapa.
Ini yang agak rumit dalam proses hukumnya.
Karena kemudian siapa yang diuntungkan dan siapa yang dirugikan.
Ya kan, image siapa yang rusak?
Berarti Anda merasa Demokrat termakan dengan narasi politik yang disampaikan oleh Hasto?
Ya, saya tidak mau mengatakan seperti itu.
Maksudnya termakan bagaimana ini?
Ya, termakan begini.
Tafsir termakan ini bagaimana?
Makan racun kan.
Termakan madu.
Pengamat kok jadi ragu.
Oh, saya tidak ragu.
Saya tidak ragu.
Pertama gini, Bung.
Yang pertama lihat.
Ini peristiwa kan mulai dari bagaimana Pak SBY bikin konferensi pers itu kan.
Dan di situ menyebutkan relasi hubungan dengan Bu Mega.
Setelah itu ada respon salah satunya dari Sekjen Pak Hasto itu kan.
Peristiwa itu kemudian bikin klarifikasi.
Kemudian melaporkan ke Komnas HAM terkait.
Itu makanya begini, Mas.
Itu makanya di awal tadi kita ini sudah buka ini tanpa kehadiran jenengan.
Beda narasinya Bang Junimart dengan narasinya Hasto.
Kalau narasi Bang Junimart, persoalan ini ansih persoalan HAM ingin kami laporkan.
Mencari keadilan bagi korban.
Yang harusnya di sana harus bicara politik, harus bicara hukum ansih.
Ham Ansih dia bicara mengenai persoalan politik.
Di situ tadi missnya katanya.
Makanya di sini kemudian itu tadi.
Apakah narasi yang dominan nanti akan jadi narasi hukum, ditarik ke HAM?
Atau murni kita pahami sebagai narasi politik aja dan kita tahu di situ kan.
Ini semacam isu yang terus menerus akan diputar.
Tadi Anda katakan memang ini terpatik dari bagaimana pernyataan Pak SBY sendiri.
Terkait bahwa hubungannya dengan Ibu Mega masih tidak harmonis.
Saya menduga begitu.
Ada indikator apa Anda? Ada seperti itu?
Begini, kita kan dihadapkan pada, kalau mau jujur ya.
Ini aktor aktor yang mau coba direkonstruksi terkait sebagai aktor orde baru kan.
Dan kemudian kalau kita menarasikan ke sana.
Di situ kan ada.
Pak Prabowo.
Dengan karirnya di masa lalu.
Dan pos Pak SBY juga pernah berkarir sebagai di Kasdam Jaya misalnya seperti itu.
Walaupun orang nanya Kasdam Jayanya Pak SBY, siapa waktu itu Pangdamnya kan gitu.
Ya, Pak Sutioso kan gitu.
Diangkat kemudian jadi apa oleh Ibu Mega?
Artinya ini kembali lagi jadi narasi.
Itu tadi yang saya bilang. Ini.
Pertarungan narasi politik yang pada akhirnya siapa kemakan oleh siapa.
Ya, baik, kita tampilkan lagi pernyataan Bapak Susilo Bambang Yudhoyono.
Terkait ya hubungannya dengan Ibu Megawati Soekarno Putri.
Kita tampilkan kembali seperti apa pernyataannya beliau.
Nampaknya ada hambatan bagi Demokrat untuk berada dalam koalisi.
Sungguh pun saya benar-benar merasakan kesungguhan dan ketulusan Pak Jokowi untuk mengajak kami di dalam Partai Demokrat.
Tetapi saya mengetahui tanpa harus saya sampaikan.
Dari mana sumber-sumbernya memang tidak terbuka jalan bagi Demokrat untuk berada dalam koalisi beliau.
Kalau hubungan saya dengan Ibu Megawati, saya harus jujur memang belum pulih.
Masih ada jarak.
Ikhtiar untuk saya bisa menjalin komunikasi mungkin saya lakukan selama 10 tahun.
Mendiang Taufik.
Kemas sahabat saya juga berusaha untuk memulihkanlah silaturahim kami berdua.
Jadi bukannya tidak ada kehendak dari banyak pihak.
Tapi Allah belum menakdirkan.
Saya tetap menghormati beliau sebagai presiden saya juga dulu sebelum saya.
Tidak akan pernah hilang.
Hormat saya kepada beliau.
Tetapi kenyataannya memang sekali lagi Tuhan Yang Maha Kuasa belum menakdirkan untuk hubungan kami.
Tadi pernyataan dari Pak Susilo Bambang Yudhoyono.
Kalau dari PDIP sendiri bagaimana?
Apakah memang ini salah satu pemantiknya dari Komnas HAM sendiri sehingga pihak PDIP kembali lagi ingin mengungkap kasus ini?
Ini bukan menjadi pemantik.
Saya tetap konsisten di awal.
Saya murni bicara hukum.
Saya Komnas HAM bicara hukum.
Kita minta agar perlu ada kepastian hukum.
Perlu ada keadilan kepada para korban.
Ketika Pak Sekjen, Pak Hasto, ya, menyampaikan ya beberapa hal di Komnas HAM.
Dan menyampaikan tentang ada istilah tidak usah mencampuri koalisi dan segala macam.
tolong selesaikan hal itu
Tolong selesaikan dulu masalah ini.
Ya, nggak usah ketawa, Mas.
Nggak usah ketawa.
Selesaikan masalah ini dulu.
Tidak perlu bicara koalisi.
Tidak perlu menyatakan bahwa apa namanya, bahwa saya dengan Ibu Mega belum ada titik segala macam.
Terlalu cengeng bagi kami begitu.
Masalah koalisi, silahkan urusi koalisimu.
Ibu Mega tidak pernah mencampuri.
Kalau Pak Jokowi ingin bertemu dengan siapa pun.
Partai PDIP tidak pernah melarang.
Walaupun kami partai pengusung.
Walaupun Pak Jokowi itu adalah kader utama di PDI Perjuangan.
Oleh karena itu, ketika saya mendengar statement dari Pak SBY.
Kenapa Pak Hasto bisa bicara begitu kemarin di Komnas HAM?
Anda setuju ada korelasi nggak?
Jadi nyampur apa Bang Juni Martini? Bukan nyampur.
Tadi dia bicara ansi hukum.
Sekarang dia udah mirip jadi Hasto bicara politik.
Bukan, bukan. Ini kan saya dengar.
Saya nggak pernah dengar ini.
saya nggak pernah dengar saya dengar
Oh, salah satu ini macam.
Ya kan? Gimana?
Ini mengabaikan apa lagi?
Bahwa kami mau koalisi dengan Pak Jokowi baik begini.
Tetapi karena begini, oh saya nangkap.
Pantas Pak Hasto bicara begini.
Menurut Anda pantas Pak?
Bukan, kita ini sedang bicara kuda tuli atau hubungan Ibu Mega dengan Pak SBY itu dulu, Mas Yuda.
Ya, kalau bicara mengenai Kudatuli sendiri kan pasti tadi.
Kalau bicara hubungan Ibu Mega dengan Pak SBY, ya.
Seperti disampaikan oleh Pak SB tadi.
Memang hubungannya belum hangat.
Masih ada jarak.
Tahun Pak SBY jadi presiden.
Bukannya Pak SBY itu tidak berusaha.
Bagaimana caranya agar hubungan saya dengan Ibu Mega ini.
Presiden sebelum saya ini bisa baik kembali.
Kali dikirim undangan kepada Ibu Mega untuk hadir di istana.
Dalam perayaan 17 Agustus.
Beliau tidak pernah hadir.
Bahkan bapak itu menjadi pembina upacara pemakamannya Pak Taufik Kemas.
Itu juga hubungan tidak baik.
Beliau mengantarkan pemakaman Pak Taufik Kemas.
Hubungan juga tetap tidak baik.
Sebenarnya Pak Jansen kalau mau lebih detail.
Bukan, maksud saya begini, Bang. Begini, begini.
Bukan begini dulu, tunggu.
Ini rakyat Indonesia dengar sama-sama.
Bukan maksud saya dulu.
Sebaiknya Pak Jansen tanya dulu Pak SBY. Sebentar Pak. Tanya dulu Pak SBY.
Kenapa sampai Ibu Mega tidak mau ketemu?
Ya, nanti kita akan berbicara Apa masalahnya ini?
Tetaplah bersama kami di. Tanya dulu.
Bagaimana mau bertanya, Ibu Mega tidak mau ketemu.
Itu makanya Pak Taufik Kemas berkali-kali ingin jadi perantara. Tanya dulu Pak SBY pasti tahu.

Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
dan masih bicara mengenai kasus pelanggaran ham di dua puluh tujuh juli seribu sembilan ratus sembilan puluh enam
dan kita tadi menariknya adalah bagaimana sebenarnya selalu dipertanyakan
Apakah ada korelasinya antara hubungan Pak SB dan Ibu Megawati yang panas dingin ya?
Katanya kalau tadi Bang Jansen bilang dengan statement Bang Hasto sendiri.
Kemudian kembali lagi kasus Kudatuli akan diungkap lagi di tahun ini.
Kalau dari pengamat bagaimana melihat ini?
Adakah korelasinya secara tidak langsung?

Bikin konferensi pers.
Yang pertama dengan Pak Prabowo.
Yang kedua lebih detail ya.
Waktu kunjungan dengan PAN.
Kemudian Pak Hasto mengeluarkan itu.
Kan itu kelihatan sekali apa sekuennya gitu ya.
Kalau misalnya itu peristiwa itu misalnya dilaporkan tiba tiba Pak SBY dilaporkan ke.
Komnas terkait kasus itu.
Tapi tidak ada peristiwa sebelumnya itu.
Kan juga orang tidak ada lagi referen bahwa Pak SBY sebagai salah satu aktor yang ada.
Di situ gitu.
Nah, sebenarnya yang baru menurut saya adalah di situ.

Sebelum sebelumnya kalau kita lihat sebagai sebuah peristiwa politik itu tidak menempatkan Pak SBY sebagai aktor utama dalam peristiwa itu.
Dia aktor pelengkap lah.
Nah, ini di sini laporannya sebagai aktor utama.
Kalau nggak salah ya Pak Juniwati.
Di situ ya.
Tapi paling nggak jadi sorotan ketika Pak SBY sudah ada di posisi isu yang sentral sebagai kingmaker dalam koalisi.
Kalau tadi Bang Jansen mengatakan Pak SBY selaku Kastam tidak ada korelasinya karena posisioning dia tidak terlalu besar terhadap kasus ini.
Otoritinya dia ketika menjabat sebagai Kasdam sendiri. Anda melihat bagaimana?
Ya, itu aspek teknikal.
Bisa dilihat ya, apa penugasan terhadap siapa tadi ya.
Sama dengan dia posisinya sebagai apa di situ.
Itu kan ada pasti otoritas yang di.
Tapi pemunculan nama di sini kan bukan hanya soal otoritas, tapi nama itu menjadi penting di dalam narasi politik.
Siapa yang mau di frame di situ kan di situ.
Nah, kalau saya melihat ini ya sebagian dari attacking.
Attacking yang dilakukan oleh.
Anda merasa Bang Jansen memang ada attacking dari pihak PDIP sendiri?
Itu dia.
Apa latar belakang mereka melaporkan kasus 27 Juli itu kembali ke Komnas HAM, kan gitu dia.
Dan membawa nama Pak SBY.
Yang jelas-jelas sama seperti disampaikan oleh pengamat tadi.
Ya, bukan aktor utama, 22 tahun Kudatuli ini, baru kemarinlah kemudian nama Pak SBY itu dimasukkan menjadi aktor utama.
Dari kejadian 27 Juli.
Padahal ini kan kebijakan politik nasional ini sebenarnya.
Penanganannya mungkin di teritori Jakarta.
Kejadiannya di teritori Jakarta.
Lokusnya di teritori Jakarta.
Tapi ini kebijakan politik nasional ini.
Harusnya di atas itu ada Panglima ABRI, ada almarhum Presiden Soeharto, ada Faisal Tanjung, lain segala macam.
Jauh sekali dari Pak SBY.
Bahkan dalam konteks hukum pertanggungjawaban.
Pertanggungjawaban itu tidak akan pernah diminta kepada mereka yang melaksanakan perintah.
Tetapi pertanggungjawaban diminta kepada orang yang memberikan perintah kan itu.
Pemegang komando teritori.
Di Jakarta pada masa itu, pada kejadian itu, Pak Sutioso.
Dan Pak Sutioso itu sudah berdamai dengan Ibu Mega.
Bahkan diangkat jadi gubernur, itu fakta sejarah.
Tapi kalau tadi ada statement dari Pak SBY sendiri terkait dengan hubungan komunikasi yang masih belum berjalan.
Apakah ini merupakan trigger juga yang Anda lihat dari Demokrat?
Harapan saya pribadi, harapan kita semua, semoga, semoga ya.
Hubungan Pak SBY dan Ibu Mega ini hangat kembali.
Kalau istilah saya di Kompas tadi, ya.
Saya katakan Jerman Timur, Jerman Barat saja sudah berdamai.
Korea Utara, Korea Selatan sudah salaman.
Masa kemudian Ibu Mega dengan Pak SBY ini tidak bisa berdamai sih?
Tidak bisa hangat kembali sih, akrab kembali sih?
Orang dulu pernah bekerja sama.
Kalau Anda melihat memang ada cerita lama ya.
Tadi kalau saya riset sempat dari 11 Maret 2004 ketika Pak SBY resign.
Kemudian mencalonkan diri seolah dianggap staber ya di belakang Bu Mega.
Anda merasa seperti itu?
Sehingga dendam lama ini panjang, kemudian berulang.
Kembali. Jadi begini ya. Yang pertama saya perlu tegaskan bahwa kami tidak pernah mengatakan.
Bahwa Pak SBY itu aktor utama.
Ya maka oleh karena itu baca dulu dokumennya.
Baca dulu bentuk laporannya ke Komnas HAM.
Yang kami sampaikan agar Komnas HAM kembali melanjutkan penyelidikan.
Kan sudah pernah dilakukan.
Kita minta kembali lanjutkan.
Nah, petunjuk dari Komnas HAM agar membuat pelaporan baru.
Kita buat kemarin melaporan.
Tapi kalau tadi Bang Nyarwi bilang adalah ini narasi politiknya yang agak sedikit menyentil karena.
Loh, ini kan kalau kita bicara politik, ya tentu untuk masalah ini, karena ini kejahatan demokrasi.
Tidak bisa lepas dari politik.
Penyerangan kantor PDI itu dulu belum PDI Perjuangan.
Penyerangan kantor presiden, ini kan nuansa politik.
Tetapi hasil dari perbuatannya itu hukum.
Bang Nyarwi, kalau Anda melihat momen seperti ini memang sesuatu yang
Sepertinya pas gitu ya untuk saling serang dan mengungkap kembali cerita lama.
Ya, karena ini kan sebenarnya implikasi atau konsekuensi dari proses koalisi dan kedekatan komunikasi antar elit ya.
Yang kemudian menyangkut aspek personal.
Kemudian dari personel itu berkembang cerita yang lain.
Termasuk cerita dari aktor aktor ini keterlibatan dalam politik masa lalu.
Ya, baik Pak SBY di zaman era Bu Mega maupun Pak SBY di era Orde Baru misalnya.
Atau tokoh yang lain, bahkan di situ ada Pak Prabowo juga.
Misalnya. Artinya ya paling apa memori orang atau paling enggak ini kan soal menciptakan image ya, image.
Yang kemudian siapa sih sebenarnya yang lebih trustable atau lebih bisa dipercaya gitu.
Paling nggak kredibilitas aktor dipertaruhkan dalam narasi ini.
Apakah isu isu seperti ini masih memberikan atensi publik?
Ya, kalau kita ngomong aspek elektorat, ya tentu siapa yang punya memori ini.
Tentu bukan pemilih milenial.
Kalau pemilih milenial lalu searching dulu di semua gadget.
Untuk bisa lihat apa bagaimana peristiwa itu.
Tapi bagi politisi politisi atau bagi pemilih pemain politik di daerah yang mungkin punya memori masa lalu.
Itu luar biasa.
Membekas bahkan bisa jadi. Nah.
Tapi bisa kita lihat proporsional pemilih juga hari ini ya.
Mungkin pemilih milenial sudah 40-an persen.
Jadi ya mungkin butuh effort yang lebih keras lagi untuk dalam tanda petik.
Siapa pun yang memanfaatkan narasi ini.
Siapa yang mau menjadikan ini termakan oleh narasi siapa?
Mengambil keuntungan ya itu harus effort yang lebih canggih.
Karena pemahaman para pemilih itu berbeda terhadap peristiwa itu.
Bahkan kita ceritakan ulang pun tingkat kepercayaan juga bisa berbeda gitu.
Ya, kalau saya tadi sempat mengutip Bang Jansen mengatakan ada beberapa kali cerita.
Bagaimana Pak SBY dulu sempat bercoba untuk menjalin komunikasi.
Bahkan berulang kali mengundang Ibu Megawati untuk ke istana.
Baru ketemu ketika Pak Taufik Kemas mangkat.
kemudian juga waktu tujuh belas agustus dua ribu enam belas lalu ya
tujuh belas itu ketemu

Nah, Anda melihat sebenarnya ini tadi yang menarik dari Bang Nyarwi adalah personal ya.
Sesuatu yang emosi personal ataupun kisah kisah personal itu masih bisa berpengaruh tidak dalam kondisi saat ini?
Saya nggak punya hak mengomentari hubungan personal seseorang itu.
Yang bisa saya sampaikan adalah Pak SB itu sudah berusaha bagaimana caranya agar komunikasi dengan Ibu Mega itu kembali hangat, kembali terjalin.
Itu makanya Pak Taufik Kemas sebagai perantara itu sudah mencoba berkali-kali untuk mempertemukan Pak SBY dan Bu Mega ini.
Tapi sampai beliau kemudian mangkat almarhum.
Ternyata apa yang beliau inginkan itu belum terjadi.
Bahkan ada cerita itu, salah satu wasiat Pak Taufik Kemas ke sahabat dekatnya adalah.
Saya titipkan semoga kau juga bisalah melakukan seperti yang saya lakukan dahulu itu ya, mempertemukan SBY dan Megawati ini begitu.
Itulah salah satu wasiatnya yang kami dengar ke sahabat dekatnya begitu.
Harapan kita, harapan saya, harapan kita semua, semoga hubungan Ibu Mega dan Pak SBY ini segera baik, segera pulih kembali kan itu.
Itu tentu semua harapan kita lah.
Metode komunikasi sejauh ini yang sudah dilakukan sampai Pak SBY mengeluarkan statement seperti itu?
Kalau saya melihat ya dan mendengar cerita langsung, ya ada hal-hal yang tidak bisa diungkap ke publik.
Oleh karena itu, kalau ini masalah personal, ya selesaikan saja secara personal, tidak perlu dipublish.
Itu menurut saya. Tidak perlu dipublish.
jadi tidak perlu ada statement seperti itu
Tidak perlu dipublish, selesaikan secara personal.
Ini sudah masalah personal.
Bahkan Pak Taufik Kemas sendiri sudah berupaya, ya, suami dari ibu itu sudah berupaya.
Tidak bisa juga, tidak mempan.
Ya tentu something wrong, ada sesuatu yang salah di sini.
Apa itu? Ya personal, silahkan selesaikan secara personal.
Nggak perlu dipublish lah.
Ini dipublish karena kaitannya dengan tiba-tiba kemudian narasi dari istana itu, kenapa kok SBY, kenapa kok SBY tidak berkoalisi dengan Jokowi, kan itu. Seperti yang tadi.
Itu makanya kemudian semua orang bertanya apa alasannya Pak SB, kan itu kemarin pertanyaannya.
Kemudian beliau menjawab, saya ini punya hubungan baik dengan Pak Jokowi.
Bahkan dalam satu tahun ini ketemu 7 kali.
Saya selalu bertanya, Pak, kalau nanti Partai Demokrat masuk ke koalisi Bapak, kira-kira partai koalisi yang lain setuju apa tidak?
Mengizinkan apa tidak?
Pak Jokowi menjawab, saya ini presidennya, Pak.
Ternyata kemudian terjadi apa?
Kalau ada partai baru.
Ingin mendukung Pak Jokowi, bukan seizin Pak Jokowi.
Tetapi harus seizin enam partai koalisi yang lain.
Kan itu yang terjadi.
Itu makanya persoalan kemudian Demokrat kenapa tidak mendukung Pak Jokowi, tidak berkoalisi ke Pak Jokowi, bukan pada Pak Jokowinya.
Kalau itu sampai permalam ini pun Pak SBY masih sangat menghormati Pak Jokowi.
Tapi pada sisi koalisi partai yang enam itu.
Karena ada salah satu yang tidak setuju Demokrat ini masuk ke sana.
Itu kan fakta politiknya.
itu kan fakta politiknya
Menjawab itu sebenarnya.
Sebenarnya saya tidak mau secara detail bicara politik. Itu.
Saya lebih suka bicara hukum sebenarnya.
Tapi karena Pak Jansen sudah menyinggung politik.
Politik itu dalam hitungan detik bisa berubah semua.
Tapi kalau hukum tidak bisa berubah.
Tidak bisa berubah.
Jadi Anda tetap konsisten untuk mengawal kasus ini untuk kasus hukum?
Ya karena bidang saya itu.
Kalau hukum saya boleh masuk sedikit.
Mungkin ini segmen terakhir kita.
Jadi saya ini sarjana hukum.
Saya kebetulan yang datang kemarin ke sana kan Bang Judimat dan Pak Trimedia.
pak trimedia ya
Dari Komisi 3.
Jadi mungkin senior-senior saya ini lupa ketentuan pasal 78 ayat 4 KUHP mengenai daluwarsa.
Mengenai verjaring namanya.
Itu makanya saya katakan tadi laporan ini.
Laporan yang menjelang malam ini.
Karena daluarsa terhadap perkara ini 18 tahun.
Sedangkan ini sudah 22 tahun.
Jadi mau dibuka.
Menggunakan pendekatan hukum pidana.
Ini sudah tidak bisa lagi.
Itu saja yang ingin saya sampaikan. Saya.
sebentar pak judat
Tahun sudah di bidang hukum.
Yang disebut kedaluarsa itu tidak termasuk pelanggaran HAM berat.
Ini bukan kejahatan biasa.
kejahatan biasa tiga belas sampai lima belas tahun
Salah Bang Junimart.
Pasal 78 ayat 4 KUHP itu imperatif mengatakan kalau ancaman hukuman.
Pelanggaran HAM berat.
Begini, Bang. Pelanggaran HAM berat. Bukan.
pelanggaran ham berat
Kadaluarsa itu kaitannya dengan ancaman hukuman.
HAM berat ini mati atau seumur hidup kan ancamannya.
Mati seumur hidup.

Maka untuk pengadilan.
Maka untuk pengadilan dibentuk ad hoc. Itu.
Kita harus paham ini.
Penuntutannya terhadap tindak pidana yang ancaman hukumannya itu mati dan seumur hidup.
Tidak boleh begitu.
Mati dan seumur hidup itu 18 tahun.
Dan perkara ini sudah kadaluarsa 4 tahun lalu. Kalau mau, sebentar.
Kalau mau Pak Jansen, baca buku saya tentang HAM.
kalau mau abang baca pasal tujuh puluh delapan ayat empat kuhp
Bagaimana edukasi dari peristiwa ini buat masyarakat terutama tadi?
Ini kan awalnya ceritanya tentang koalisi nih ya.
Bagaimana kesulitan Pak SB juga berkoalisi dengan Pak Jokowi.
Nah, berkembang kemudian menjadi tuntutan-tuntutan termasuk ke Kudatuli.
Ini yang dalam komunikasi politik disebut metapolitik.
Jadi ada hal hal tertentu yang dia menggiring peristiwa politik yang itu di luar.
Dalam tanda petik di luar hitung hitungan aturan yang ada.
Dalam arti begini.
Aturan politik, konsesi politik aktor ya.
Kan intinya perdebatannya di koalisi nih.
Tapi tiba-tiba lari ke mana-mana.
Ada ini apa soal Kudatuli misalnya.
Terjadi rekonstruksi narasi narasi baru yang kemudian menghasilkan interpretasi baru.
Yang mempengaruhi image dan citra dan berpengaruh ke elektorat.
Tentu ini menjadi peristiwa yang memengaruhi menurut saya.
Paling nggak taruhan dari apa istilahnya image dari capres cawapres siapa pun.
Dan elit elit yang menjadi kingmaker di situ.
Terima kasih buat abang-abang.
masalah hak asasi manusia
Semoga memang kasus ini murni.
Untuk mengawal pengungkapan masalah hak asasi manusia.
Tidak lagi ada sangkut paut politik.
Dan pastinya narasi-narasi politik yang tadi juga tidak memberikan sebuah.
Aja itu. Iya.
hanya bunga bunga aja itu
hanya bagian dari bunga tadi ya di tahun politik ini
Terima kasih atas waktunya pada malam hari ini di Prime.